Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Timur membentuk tim untuk mengusut isu kiamat yang membuat puluhan warga desa Watu Bonang.
Kabupaten Ponorogo eksodus ke Kabupaten Malang.
Ketua Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Timur Kiai Haji Abdus Somad Bukhori.
Mengatakan sudah mengutus tim dari MUI Kabupaten Ponorogo dan Malang.
Menurut Abdus Somad, kiamat merupakan ilmu yang hanya diketahui Tuhan.
Sehingga dia menyayangkan apabila ada lembaga keagamaan yang menebar isu tentang kiamat.
Apalagi sampai menimbulkan ketakutan bahkan eksodus seperti yang dilakukan warga desa Watubonang.
Yang seperti ini membingungkan masyarakat ya.
Orang lalu bisa menjual apanya, lalu pindah tempat, itu tidak sederhana itu ya.
Jadi hendaklah tidak terjadi seperti itu ya.
Jadi punya pengaruh itu kepada masyarakat.
Karena ada ketakutan itu ya.
Orang lalu tidak tenang misalnya ya.
Padahal itu bukan wilayah manusia itu.
Urusan kiamat bukan wilayah manusia, itu.
Jadi justru kalau kepada masyarakat orang harus dibesarkan hatinya ya.